Ya, memang banyak cara yang dilakukan oleh pemerintah untuk bisa mengurai kemacetan.
Ataupun mengatasi sehingga tidak terjadi kemacetan yang sangat panjang.
Seperti tahun-tahun sebelumnya.
Selain juga memperlakukan jalur-jalur baru tol fungsional tadi.
Kali ini Kementerian Perhubungan juga memberlakukan aturan pembatasan operasional.
Angkutan barang, truk tiga sumbu, dan juga truk gandeng di ruas jalan tol.
Aturan ini berlaku selama 9 hari mulai tanggal 21 Juni hingga 29 Juni mendatang.
Pengaturan pembatasan operasional dari angkutan barang dan juga truk 3 sumbu atau lebih.
Mulai berlaku pada 21 Juni 2017 pada pukul 00 waktu Indonesia Barat. Meski
Tak banyak jumlahnya.
pada hari pertama pemberlakuan peraturan ini
Pemberlakuan peraturan ini, ternyata masih ada angkutan barang dan truk juga truk atau lebih yang melintas di ruas jalan tol Cikampek, Jawa Barat.
Rabu pagi, beberapa truk angkutan barang di atas tiga sumbu melintas di ruas jalan tol Cikampek.
Padahal Peraturan Menteri Perhubungan No 40 Tahun 2017 yang sudah disosialisasikan sejak Mei lalu.
Sudah harus efektif berlaku pada 21 Juni hingga 29 Juni.
Berdasar peraturan Menteri Perhubungan, pembatasan operasional angkutan barang itu tidak berlaku.
Untuk truk pengangkut bahan bakar minyak dan gas, bahan pokok, kendaraan yang membawa hewan ternak,
Penghantar pos, serta truk pengangkut sepeda motor mudik gratis seperti ini.
Mereka yang pakai stiker, pakai plang.

Bertujuan untuk memperlancar arus lalu lintas mudik Lebaran.
Jasa Marga di Tol Jakarta Cikampek mencatat pada hari biasa kendaraan golongan 4 dan 5.
Yang melintas di Tol Cikampek dari arah Jakarta mencapai lebih dari 25 ribu unit per hari.
Mardika Utama, Jakarta.
Sementara itu petugas Polres Demak, Jawa Tengah menghentikan paksa truk yang tetap nekat melintas di jalur Pantura Demak.
Sedangkan di Mojokerto, Jawa Timur, puluhan
Truk yang melintas ditilang Satlantas Polres Mojokerto.
Truk-truk itu ditilang karena dilarang beroperasi di saat mudik Lebaran kali ini sesuai dengan aturan pemerintah.
Puluhan truk pengangkut non sembako dan BBM dihentikan paksa saat melintas di Jalan Lingkar Demak.
Penghentian truk yang mengangkut non sembako dan BBM ini sesuai anjuran dari pemerintah.
Selain ditilang, truk yang masih nekat melintas harus mengandangkan kendaraannya di tempat.
Yang sudah disediakan.
Dalam razia ini polisi menilang sekitar 46 truk bersumbu lebih dari dua.
Mulai hari ini KBM dengan dua sumbu atau lebih ada pelarangan melintas di jalur Pantura.
Jalur mudik maupun jalur provinsi.
Jadi kita Polres Demak melaksanakan penindakan yang tetap berjalan hari ini.
Kita laksanakan penindakan dengan tilang.
Terus KBM kita carikan tempat yang aman untuk dikantongkan.
Satlantas Polres Mojokerto, Jawa Timur Rabu sore menggelar razia truk angkutan barang.
Yang melintas di Jalan Raya Trowulan, Mojokerto.
Petugas menilang lebih dari 20 truk angkutan barang.
Petugas juga mengimbau kepada para supir yang telah ditilang untuk tidak lagi beroperasi.
Kita temukan beberapa kendaraan yang masih beroperasi.
Kemudian kita cek ada beberapa yang memang masih diperbolehkan antara lain.
Yang mengangkut makanan ternak, kemudian BBM, BBG, kemudian sembako masih diperbolehkan.
Tapi tadi kita cek untuk pengemudian sendiri, ternyata masih ada beberapa yang dikemudikan oleh kernetnya.
Jadi terpaksa kita melakukan penindakan penegakan hukum secara.
Rencananya razia serupa akan terus digelar oleh petugas sebagai antisipasi kemacetan.
Yang disebabkan masih beroperasinya truk-truk angkutan barang.